Kepolisian daerah Jawa Tengah mengungkap Keraton Agung Sejagat sudah menyiapkan cabang di beberapa daerah di Jawa Tengah.
Daerah-daerah tersebut antara lain Solo Raya yang akan dipimpin oleh pejabat khusus keraton.
Area Solo Raya meliputi Klaten, Wonogiri, Boyolali, dan Sukoharjo.
Menurut polisi, tempat-tempat tersebut ditandai dengan berbagai benda menyerupai prasasti.
Papan nama dan seragam dengan identitas Keraton Agung Sejagat.
Dari hasil penyelidikan, cabang Keraton Agung Sejagat di Solo Raya dipimpin oleh seorang berinisial W.
Warga Kabupaten Klaten yang diberi jabatan sebagai Maha Menteri.
Sang Maha Menteri ini memiliki pengikut 28 orang.
Hingga Jumat ini, tim penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Tengah telah memeriksa 18 saksi.
Sebagian besar mengaku menyetorkan uang kepada tersangka Toto Santoso dan Fani Aminadia.
Untuk menjadi anggota dan pejabat di Keraton Agung Sejagat.
Seperti ini ada beberapa cabang, di antaranya di Klaten ini cukup banyak.
Ya. Kemudian di sekitar Solo juga ada, ya, Solo Raya, hampir ke Wonogiri juga ada.
Ini memang pengikutnya cukup banyak.
Kita sudah cukup banyak, oleh karena itu memang diperlukan dari kepolisian untuk memberikan penjelasan kepada masyarakat. Ya.
Agar masyarakat tidak mudah diiming-imingi sehingga menjadi bagian.
Daripada kerajaan, padahal mereka ini sedang ditunggu-tunggu untuk memberikan iuran kepada para tersangka.